Tidak puas dengan bentuk wajah?
Atau ingin menyembunyikan tanda-tanda penuaan?
Jangan khawatir, kini dunia kedokteran estetika menawarkan sejumlah pilihan untuk memperbaikinya.
Prosedur thread lifting dan suntik filler menjadi dua pilihan paling populer di kalangan masyarakat.
Keduanya merupakan prosedur non-invasif atau tanpa operasi.
Sendiri memang kita intinya memasukkan suatu zat ke dalam tubuh, di mana zat itu berfungsi untuk menggantikan jaringan lunak dari tubuh kita. Jadi bisa.
Dia mengisi, memberikan efek volume atau lebih volume, memperbesar jaringan, atau bisa juga dia untuk menambah kepadatan di satu area tertentu. Nah, dengan adanya dua hal itu bisa memberikan efek augmentasi area bagian-bagian wajah tertentu menjadi lebih tegas, lebih kembali ke posisi yang semula, dan lebih proporsional.
Yang satu tanam benang, yang satu tarik benang.
Keduanya sama-sama thread lifting.
Perbedaannya hanya satu, dimasukkan benangnya, jadi disisipkan dengan kedalaman, jarak tertentu.
Biasanya memang lebih ke efeknya rejuve dan ada soft lifting.
Jadi narik jaringannya ke arah tertentu secara bisa dibilang ringan.
Berbeda dengan thread lifting.
Tali yang bisa mengangkat jaringan yang mungkin kita ada pasien yang sudah agak turun atau smile line-nya dalam.
Kita kembalikan ke posisi waktu dia muda lagi.
Prosedur suntik filler dan thread lifting memakan waktu sekitar 15 hingga 20 menit.
Sebelum menjalani prosedur, pasien akan diberi krim anestesi pada bagian yang akan disuntik.
Masa penyembuhannya berbeda untuk setiap orang, tetapi tak lebih dari satu minggu.

Sementara efek thread lift bisa lebih lama.
Yakni bertahan selama 1,5 hingga 2 tahun.
Dan waktu itu aku rasa setelah aku prosedur filler,
Ngerasa kalau ada sesuatu yang baru dimasukin dan agak-agak sakit cenut-cenut.
Tapi nggak apa-apa karena nanti akan dikasih obat.
Kayak ibuprofen gitu untuk mengurangi sakitnya, ada paracetamol juga.
Yang pasti aku puas banget karena tanpa operasi besar.
Aku sudah bisa merasakan hasilnya yang otomatis dengan pipi atau wajah yang semakin kencang.
Otomatis jadi apa ya, kulit aku kan di dalam benang itu ada kolagennya yang menyatu di kulit kita.
Sehingga kulit aku tuh jadi lebih glowing dan lebih sehat.
Adapun biaya suntik filler berkisar antara 2 hingga 7 juta rupiah.
Sedangkan biaya threadlift
Berkisar antara 1 hingga 20 juta rupiah tergantung pada klinik dan kebutuhan setiap orang.
Jika Anda tertarik suntik filler atau tanam benang,
Pastikan Anda melakukan beberapa persiapan berikut.
Pertama, edukasi diri.
Jadi, ketahui perbedaan antara kedua prosedur dan tentukan prosedur mana yang Anda butuhkan.
Lakukan riset dan siapkan pertanyaan yang tidak terjawab untuk dokter.
Kedua, siapkan biaya.
Seperti yang kita ketahui, kedua prosedur ini
Tidak bisa dibilang murah, lalu tidak bersifat permanen.
Sehingga ada kemungkinan Anda harus mengulangi kedua prosedur tersebut di masa mendatang.
Ketiga, pilihlah klinik yang bersertifikasi.
Jadi cari tahu klinik dan dokter bedah estetika yang bersertifikat.
Dan periksa portfolio mereka untuk melihat apakah pekerjaan mereka cocok dengan estetika yang Anda inginkan.
Keempat, konsultasi dengan dokter.
Konsultasi dahulu sebelum menjalani prosedur.
Pastikan prosedur yang diinginkan.

Jangan takut bertanya kepada dokter.
Kelima, silahkan atau sisihkan waktu untuk penyembuhan.
Wajah Anda kemungkinan akan bengkak setelah menjalani prosedur filler atau tanam benang.
Jadi ikuti saran dan minum obat yang diberikan dokter.
Jangan lupa untuk kontrol kembali ke klinik jika ada efek samping yang berlebihan.
Karmel Mursalim, Nugraha Endri, Jakarta.